Vihara Amurfa Bumi diterangi oleh puluhan lampion yang menyala.
Sejumlah dupa dan lilin merah besar yang merupakan persembahan dari umat.
Yang memutuskan untuk tak datang langsung ke vihara karena pandemi COVID-19.
Seluruh petugas dan umat yang hadir di vihara turut membantu mendekorasi vihara ini.
satu hari jelang perayaan imlek ke dua ribu lima ratus dua puluh tujuh
Tak hanya mempersiapkan kemegahan Imlek.
Pihak vihara telah membatasi pengunjung yang akan hadir langsung hanya sampai pukul 7 malam.
Dan akan dibuka kembali pada pukul 6 pagi waktu Indonesia Barat.
Pada hari perayaan sebagai langkah antisipasi dari kerumunan di vihara ini.
Kita melakukan protokol kesehatan seperti yang dianjurkan oleh pemerintah.
Dengan pengecekan suhu, cuci tangan, dengan sembahyang umat pun.
Kita juga batasin supaya.
Saling berganti ya, setelah selesai umat yang kebaktian sudah selesai.
Diharapkan umat-umat yang itu ya bisa untuk pulang ke rumah masing-masing.
Meski dirayakan secara sederhana tanpa ibadah bersama.
Sejumlah pengunjung Vihara Amurfa Bumi tetap antusias untuk datang.
Dan menyampaikan harapannya kepada Tuhan di malam jelang perayaan Imlek ini.
Kebersamaan sih, mungkin lebih banyak bareng keluarga juga.
Karena kan juga di rumah aja, nggak ke mana-mana.
Ya lebih ke quality time lah gitu.
Harapannya sih ya bisa kerjaan bisa dilancarkan.
Apa yang menjadi cita-cita dan impian bisa tercapai sih.
Terus keluarga sama teman-teman semua bisa selalu diberikan kesehatan.
Dan dijauhkan dari pandemi.
Meski perayaan malam jelang Imlek ini jauh lebih sederhana.
Jika dibandingkan tahun sebelumnya karena pandemi masih berlangsung.
Para umat menjadikan momentum ini untuk berkumpul bersama keluarga di rumah.
Usai menyampaikan doa kepada Tuhan di Vihara Amurfa Bumi.
Ausirion Dholu, Urip Handoyo, Jakarta.